Saudara Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto angkat bicara soal isu partai berlambang beringin itu dan PAN berebut kursi Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral ESDM.
Airlangga membantah desas-desus berebut kursi Menteri ESDM antara dua partai politik di Koalisi Indonesia Maju.
Mengusung Prabowo Gibran. Airlangga menjawab singkat bahwa tak ada yang pernah rebutan.